Muhammad Kamim Setiawan atau yang akrab disapa Gus Kamim.
Telah menempuh perjalanan jauh demi menunaikan ibadah haji di Mekah, Arab Saudi.
Dimulai dari perjalanannya sejak 28 Agustus 2016.
Kamim sudah melewati beberapa negara seperti Malaysia, Thailand, hingga Uni Emirat Arab.
Melalui pesan singkat yang diterima oleh CNN Indonesia.
Kamim sempat mengalami perampokan ketika berada di wilayah Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan.
Tidak hanya itu, ketika di Malaysia, Kamim sempat salah tujuan sehingga memperlambat perjalanannya.
Selama menempuh perjalanan, ia hanya berbekal keyakinan yang dipupuknya sejak tahun 2008 silam.
Kami mengharapkan bisa berhaji di Mekah, Arab Saudi tanpa ada halangan apa pun.
Karena hingga kini dirinya sudah menempuh kurang lebih 15.000 km.
Muhammad Rifki, CNN Indonesia.